Kamu Mama tungguin dari tadi, Tut.
Mama mau pergi dulu ke Cikadu ya.
Mau ngapain, Moms?
Mau ngurusin anak anak mama yang baru pulang dari luar negeri.
Hah? Emangnya kenapa?
Tadi Pak Mustaqim telepon.
Masa ada dua orang yang pulang-pulang dalam keadaan hamil tuh?
Pusing Mama ngurusin beginian ini harus diurus dengan cepat lagi. Ah.
Ya udah, Mams, hati-hati yuk.
Ya udah, kamu jangan.
Kang Aceng ke musola aja.
Kayaknya masih ada di sana, Kang.
Nah, begini nih.
Di mana mana juga begitu.
Kebiasaan orang susah.
Suka lupa sama saudara.
Itu mah biasanya penyakit orang kaya, Pak RT Dadang.
Iya betul, Kang.
Setahun lupanya nggak bayar kue.
Ya perempuan aja begitu aja diinget-ingetin.
Harus diinget, Ceng.
Yaudah kalau begitu saya permisi, Kang Aceng.
Pak RT Dadang.
Pak RT Akum.
Kang Junet, hatur nuhun ya.
Udah, Ceng, sana samperin saudaranya.
Kamu teh gak usah malu.
Kalau ternyata dia tahu kamu teh orang susah.
Nggak punya motor.
Uang jajan cuma goceng.
Kang Dadang bener, Ceng.
Kalau yang namanya saudara itu harus ditemuin, Ceng.
Nggak boleh lupa.
Ah, emang saya nggak kenal kok.
Saya mah tahu kisahnya Mang Samin.
Dia itu teh dulu pengusaha minyak.
Ya minyak samin.
Kang Dadang aja tahu sama saudara kamu.
Kamu masa sama saudara sendiri pura pura lupa?
Iya, berarti si Samin itu saudaranya si Pedut.
Nama aslinya Samindut.
Udah ceng kamu susul ke musola sana.
Kamu lihat, udah naik motor saya.
Ini motornya di mana?
Ada di dalam deket TV.
Bukan diambilin.
Samperin sana temennya Samin tuh.
Berarti dulu itu Kang Samin itu orang kaya raya ya, Kang Dadang?
Oh, betul sekali, Doi.
Dia teh memang orang kaya banget.
Makanya dia datang ke sini mau ngebagi hartanya ke Aceh.
Supaya nggak beli baju diskon.
gak beli baju diskon
Saya jalan ya.
Jujur, kamu sebenarnya tidak tahu kan sejarahnya Wasamin?
Saya tahu, Kum. Dia teh memang pengusaha minyak.
Pak, saya udah dapat rumah untuk kantor cabang baru, Pak.
Besok saya mau lihat ke sana.
Supaya beliau bisa punya kantor secepatnya.
Amin, insya Allah, Pak.
Dan kalau seandainya sudah cocok, segera kasih tahu saya ya.
Baik, Pak, pasti.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
baca bareng bareng dari awal yuk
Yup.
kau sabar unta
Saya Aceh, Mang.
Gimana sih Kang Junet?
Maaf kalau gitu, Mang, kalau saya salah.
Punten. Saya cari EM.
Mana tahu saya.
Iya, saya adiknya Salim.
Ini besar.
Balik lagi, Sep.
Emangnya nggak betah di rumah, kan ada nyonya.
Kirain akang teh dikurung, nggak bisa balik lagi.
Pin. Iya, Pak. Nitip Sabrina sebentar ya.
Yuk.
Bu dokternya ada, Bu Iin?

Asep sudah ditunggu dari tadi. Silakan masuk.
Makasih, Bu In.
Assalamualaikum, dokter.
Waalaikumsalam Pak Asep, silakan duduk.
Terima kasih, Bu Dokter.
Istrinya Pak Asep mana?
Tadi sudah saya ajak ke sini.
Tapi dia ada pertemuan sama temennya.
Tapi udah dikasih tahu kan ya?
Jadwal untuk ketemu sama saya?
Sudah, Bu Dokter.
Ya udah, kalau gitu istrinya Pak Asep nanti segera dibawa ke sini ya.
Supaya nanti nggak timbul masalah.
Nanti saya kasih tahu lagi.
Kalau gitu saya pamit dulu, Bu Dokter.
Iya, Pak Asep.
Ada apa sih teriak-teriak?
Mak, ada Mang Samin di musola.
Iya, Mak, adiknya Bapak.
Bukan urusan kamu.
Udah kamu pergi aja sana.
si acing lama sekali ya
si acing lama sekali ya

Mang Saminnya juga belum kenal sama Aceng, Kum.
Jadi mereka kenalan dulu, makanya lama.
jadi mereka kenalan dulu makanya lama
Kalau kata saya mah itu triknya si Aceng aja.
Pura-pura dipanggil sama si Junet.
Supaya dia bisa pakai motor kamu, Kum.

Suuzon aja sama orang dang.
Eh, kalau urusan Aceng.

Kalau kita nggak seuzon, kita yang salah.
paling juga motor kamu buat ngecekin cewek

tiba tiba aku sedih di amerika
Pertama aku harus beli di Amerika.
Batu. Coba selanjutnya di mana lagi?
Salah. Assalamualaikum.
Bu Yola, anak-anak.
Waalaikumsalam Om Aceh.
Ini pada mau pulang.
Kebetulan saya teh arahnya.
Lewat depan rumahnya Bu Yola.
Gak usah, Pak Aceng, terima kasih.
Saya jalan sama anak-anak aja.
Eh, nggak apa-apa Bu Yola. Nggak apa-apa kita boncengan.
Berempat aja di sini bisa kok muat, dempet-dempetan aja.
Kasian rumahnya Bu Yola teh jauh.
Nanti kalau misalnya capek gimana?
Terus Bu Yola sakit.
Kalau misalnya Bu Yola sakit yang ngajarin anak-anak teh siapa?
Gak apa-apa, Pak Aceng.
Saya seneng kok jalan sama anak-anak.
Saya duluan ya, Pak.
dibi yuk dong nika
Sini.
Kamu Mama tungguin dari tadi, Tut.
Mama mau pergi dulu ke Cikadu ya.
Mau ngurusin anak anak mama yang baru pulang dari luar negeri.
Hah? Emangnya kenapa?
Tadi Pak Mustaqim.
Masa ada dua orang yang pulang-pulang dalam keadaan hamil tuh?
Pusing Mama ngurusin beginian ini harus diurus dengan cepat lagi. Ah.
Ya udah, kamu jangan ke mana-mana ya.
sampai jumpa lagi mams
Aku
sampai jumpa lagi mams
sampai jumpa lagi mams
sampai jumpa lagi mams
sampai jumpa lagi mams
sampai jumpa lagi mams
sampai jumpa lagi mams
sampai jumpa lagi mams
sampai jumpa lagi mams
sampai jumpa lagi mams
Bye.
Aku.
kenal.
sampai jumpa lagi mams
sampai jumpa lagi mams
sampai jumpa lagi mams
Dang, kamu mah ngawur.
Bapaknya bawa supporter bayaran.
Habis gitu supporter bayarannya tidak dibayar sama dia.
Ih, kamu memang suka-suka menjolin orang.
Eh, bukan menzolimi, Kum.
Perjanjiannya itu saya bayar.
Kalau Debbie nya menang.
Ini Debbie-nya kalah.
Lagian itu supporter bayaran disuruh tepuk tangan pada males.
Hukumnya dosa, Kum.
Kalau ngebayar orang pemalas.
Kamu suka bikin dalil-dalil yang menyesatkan, Dang.
Dalil apaan, Kum?
Dalil, masa nggak tahu dalil?
Itu kalau kita buka puasa yang kita makan.
Itu mah takjil, Kang Dadang.
Nah, itu tahu.
Dalil itu patokan, Doi. Nah.
Patokan apa, Kum?
Itu loh, dipatok.
Harusnya kamu bersyukur dang punya anak Debbie.
Yang tidak mau diajak rusak sama bapaknya.
Maaf, Kum, sekalian maksudnya.
Ternyata Mang Samin itu pamannya EM.